Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Menko PMK Muhadjir Effendy menyebut.
Program bansos pemerintah sering dikait-kaitkan dengan pemilu.
Muhadjir memastikan pemberian bansos yang dilakukan oleh pemerintah tidak terkait dengan pemilu 2024.
Memahami apabila tugas dan fungsi kami untuk mengkoordinasikan, mensinkronkan,
Dan mengendalikan pelaksanaan program di lapangan, kemudian dikait-kaitkan dengan pesta demokrasi beberapa waktu yang lalu.
Namun perlu kami tegaskan bahwa pelaksanaan program-program tersebut di atas sudah direncanakan sejak awal.
Untuk mencegah terjadinya kenaikan angka kemiskinan dan sekaligus untuk menurunkannya.
Serta menghapus kemiskinan ekstrim sebagaimana yang telah kami paparkan di atas.
Juga memaparkan bantuan untuk memberantas kemiskinan diberikan dalam berbagai bentuk.
Dan seluruh dana bantuan ini telah disetujui oleh DPR.
Program perlindungan sosial yang antara lain dimaksudkan untuk mengurangi beban pengeluaran.
Peningkatan pendapatan dan penghapusan kantong kantong kemiskinan.
Telah mendapatkan persetujuan DPR RI dengan alokasi anggaran perlindungan sosial tahun 2022.
8 triliun yang tersebar di berbagai program dan pelaksanaannya oleh kementerian lembaga.
Sesuai dengan fungsi dan tugas masing masing.